Saudara, meski puncak arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta telah terlewati,
Antrean dan kepadatan penumpang di terminal bandara masih terlihat.
Senin pagi tercatat total ada 89.000 penumpang yang meninggalkan Jakarta melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Di Bandara Soekarno-Hatta, puncak arus mudik Lebaran telah terjadi pada Sabtu lalu.
Dan kini jumlah penumpang berangsur menurun.
Meski demikian, antrian dan kepadatan di Terminal 3 masih terlihat.
Diprediksi hari ini setidaknya ada 72.000 penumpang di Terminal 3 yang melancong menggunakan pesawat.
Selain penerbangan ke luar negeri, penerbangan domestik juga masih ramai.